Bener-bener lawan yang jago sih.
Udah deh, diem deh, diem.
Gue harus lebih hati-hati.
Kenapa? Lo punya ide apa lagi?
Guys. Nah, kebetulan Gio datang nih.
Sekalian aja gue bahas ya.
Gue jelasin aja nih sekarang ya di sini ya.
Nih tadi gua sama Pak Niko itu.
Udah bicarain tentang rencana besar kita.
Buat manggung di Kafe Kenangan.
Terus Pak Niko jawab apa?
Kalau kita bawain lagu yang kekinian.
Syaratnya apa lagi, Ta?
Buat band yang itu personilnya lengkap.
Maksud lo emang kita belum lengkap?
Ya maksudnya, ya oke deh.
Pangeran personil, vokalis.
Masa iya band kita gak ada gitarisnya?
Ya udah, kan pangeran bisa sambil nyanyi.
Terus dia pegang gitar.
Pak Niko tuh maunya pangeran tuh fokus nyanyi aja.
Makanya dia minta gitaris.
Masa kita band gak ada gitarisnya?
Nah, dan kalau kita bisa penuhin kemauannya Pak Niko.
Buat manggung dengan formasi lengkap.
Gaji kita, bayaran kita, manggung.
Itu bakal digedein lagi.
Dan gue juga sama Gio, Ran.
Udah sepakat nih.
Kalau gaji kita berdua itu buat lu.
Lo berdua emang sahabat gue.
Gue gak butuh itu kok.
Selama ini gue kan bisa nyari uang sendiri.
Dan gue juga gak mau kalau ngambil hak kalian berdua.
Nggak gitu, Ran.
Kita gak ngerasa kalau hak kita tuh diambil sama lo.
Ini kan satu-satunya cara untuk saat ini.
Tolong diterima ya.
Eh, bener tuh kata Gio.
Kalau dengan formasi band lengkap Pak Niko mau ngasih honor tinggi.
Itu artinya gue makin banyak duit.
Gue bisa bantuin usus goreng buat bayar biaya kuliahnya.
Nah, gua tahu.
Kita kembali lagi ke formasi lama.
Waktu kita zaman.

ketemu lagi di pronsi lama
Ya enggak lah, gue gak setuju.
Emang siapa lagi kandidatnya kalau bukan dia coba?
Ya gue gak tahu.
Tapi siapa pun kecuali dia.
Siapa lagi kandidatnya kalau bukan dia coba?
Ya gue gak tahu, tapi siapa pun kecuali dia.
Tenang dulu dong, jangan apa-apa tuh pakai emosi.
Kenapa sih lo setiap ngeliat Rizky selalu emosi?
Cuma untuk sementara.
Ya, hanya untuk sementara gimana caranya formasi kita tuh lengkap dulu.
Ini kan tawaran bagus buat kita, Ran.
Bener kata Gio.
Intinya gimana caranya malam ini kita harus manggung dengan formasi lengkap.
Masa Pak Surya nolak keinginan aku sih?
Aku cuma mau Pak Surya tegasin ke cewek asongan kalau misalnya aku mau dia pergi dari kampus ini.
Eh, Pak Surya malah belain si cewek asongan.
Nanti ya kalau si cewek asongan ada di sini malah makin caper sama pangeran.
aku gak mau dad

Udah, aku mau cewek asongan.
Pergi dari kampus ini.
Ya si cewek asongan itu harus dikasih pelajaran, Dad.
Kalau enggak dia bakal makin jadi.
Please lah, dengerin aku.
Mel, cukup sandiwara kamu.
Jangan sampai merugikan orang lain lagi, oke?
Yang rugi di sini tuh aku, Dad.
Aku harusnya tuh seneng.

Bikin si cewek asongan pergi lah dari kampus ini.
Beasiswanya sudah dicabut.
Dia bukan mahasiswi kampus itu lagi.
Sekarang dia ingin menjadi pegawai kantin.
Buat apa diusir?
Jadi Daddy gak mau nurutin keinginan aku?
Kalau Daddy ngelakuin ini.
Nama baik Daddy akan dipertaruhkan.
Seluruh kampus Bunga Bangsa akan tahu itu.
Please lah, Dad.
Daddy lagi ada urusan.
Nanti ditelepon lagi ya.
Kelakuan Mel makin menjadi-jadi.
Dad, kenapa sih?
Sumpah, my dad tuh nyebelin banget.
Kenapa call your daddy udah gak mempan lagi sekarang?
Bokap gue tuh ya udah tahu kok gue cuma pura-pura buta.
Dan dia sekarang gak mau nolongin gue lagi.
Katanya ya bakal ngerusak nama baiknya.
Emang bener-bener keterlaluan sih itu si cewek asongan.
Udah berapa kali lo berusaha nendang dia?
Tapi dia tetap aja bertahan.
Tuh cewek artinya gak bisa disepelein.
Bener-bener lawan yang jago sih.
Udah deh, diem deh, diem.
Gue harus lebih hati-hati.
Pak Regar, maaf ya saya jadi ngerepotin Pak Regar.
Ayo kita cari kontrakannya sekarang.
Lebih besar lebih baik.
I mean, kalau kontrakannya lebih besar kan.
Bu Nawang sama Putri bisa lebih nyaman gitu.
Saya sih mau cari kontrakan yang sesuai budget saya aja, Pak.
Gak masalah kok, besar atau kecil.
Yang penting di dalamnya selalu ada cinta.
Kita bisa cari kontrakan sekarang kan, Pak Regar?
Makasih, Pak Regar.
Bisa, Pak Regar.
Kamu pastiin ya, jangan sampai ada barang-barang dan file-file penting yang ketinggalan.
Apa-apaan sih kalian ini?
Gedung kantor saya udah kalian sita.

kamu bisa terima ini
Jelas dalam perjanjian rumah mewah milik Bapak juga dijadikan sebagai jaminan.
Maksud kalian rumah saya mau disita juga?
Iya, benar, Pak.
Saya nggak bisa terima semua ini.
Pokoknya saya nggak mau rumah saya disita.
Sekali lagi kami minta maaf, Pak.
Kami hanya menjalankan tugas.
Kalian semua benar-benar keterlaluan.
Kamu tutup aja pintunya.
Saya bawa mobil sendiri.